Sepinya wisatawan yang berkunjung ke Yogyakarta.
Akibat mewabahnya virus corona.
mulai dirasakan para pedagang di kawasan Malioboro.
Kawasan yang biasanya ramai aktivitas masyarakat.
Siang tadi terlihat lebih sepi dari biasanya.
Banyak toko dan pedagang kaki lima memilih tutup.
Lantaran sepinya wisatawan.
Kondisi ini berakibat menurunnya pendapatan.
Kalau sekarang itu cuma daripada di rumah, Mas, nganggur.
Tidur terus kan kalau terus-terusan juga nggak enak, Mas.
Jadi ini laku ya, alhamdulillah.
Enggak, memang rezekinya segitu.
Jauh, Mas, bedanya.
Kalau biasanya bisa sampai kodi-kodian.
Kalau ini paling 5 potong, 6 potong sudah.
Kondisi serupa juga dialami para pedagang di Pasar Beringharjo.
Banyaknya wisatawan yang membatalkan rencana berwisata di Yogyakarta.
Membuat pengelola restoran hingga hotel.
Terpaksa menutup usaha untuk sementara.
Kondisi ini mempengaruhi pemesanan bahan baku makanan.
Yang biasanya diterima para pedagang pasar.
Dari pengusaha restoran dan hotel.
Ini udah hampir 2 mingguan terasa banget.
Kemarin ramai cuma 2 hari aja.
Karena itu yang ada isu perintah.
Buat sayur 7 macam itu loh, Mas.
Itu sempat rame, alhamdulillah.
Bisa dikatakan berkah buat pedagang-pedagang.
Tapi cuma beberapa hari aja.
Belum semua warga mematuhi anjuran pemerintah.
Dan Gubernur Yogyakarta.
Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Untuk diam di rumah.
Atau melakukan upaya jaga jarak.
Namun, di beberapa titik lokasi yang biasanya ramai,
Terlihat sepi dari aktivitas masyarakat.
Selain takut tertular wabah corona,
Banyak warga di Yogyakarta.
Yang memilih mengisolasi diri di rumah.
Apalagi setelah anjuran pemerintah.
Untuk diam di rumah ditegaskan kembali.
Melalui pidato Saparuh oleh Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Beberapa hari lalu.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.